Tradisi ini dilakukan sebagai simbol menyambut datangnya bulan suci Ramadan.
Secara bergantian, beduk ditabuh oleh Pangeran Raja Patih Gumelar Suryadiningrat,
Pangeran Raja Muhammad Nusantara, Penghulu Keraton,
Abdi Dalem Keraton Kasepuhan.
Dahulu, beduk ini digunakan sebagai alat untuk menyiarkan kepada masyarakat sekitar keraton.
Tentang datangnya bulan Ramadan.
Meski telah berganti zaman, tradisi Dugdag yang diwarisi oleh Sunan Gunung Jati ratusan tahun lalu.
Masih terus dilestarikan hingga kini.
Acara Duglek ini adalah tradisi dalam menyambut masuknya insya Allah bulan suci.
Pada tahun ini, kalau tradisi ini alhamdulillah dari zamannya Gusti Sinun atau Syekh Syarif Hidayatullah.
Di mana beliau juga seorang wali, seorang ulama, salah satu dari Wali Songo.
Beliau juga mensiarkan agama Islam di wilayah Jawa Barat.
Dalam hal mensiarkan, salah satunya tradisi ini sudah dilaksanakan dari dulu.
Saat pelaksanaan tradisi Dugdag, pangeran menggunakan pakaian khas keraton.
Keraton yakni baju putih, sarung, dan topi batik.
Pemukulan beduk Samugiri ini memiliki tiga makna filosofi.
Yaitu sukacita atau ungkapan syukur.
Pertanda silaturahim antar sultan dan warga.
Serta menjaga dan melestarikan budaya.